Bosan jalan rusak tak kunjung diperbaiki.
Ratusan warga Desa Air Jambu, Kecamatan Arjasa, Sumenep.
Gotong royong memperbaiki jalan.
Warga memilih membangun secara swadaya.
Karena jalan poros yang rusak kerap memakan korban jiwa.
Beginilah aksi ratusan warga Desa Air Jambu.
Kecamatan Arjasa Sumenep yang bergotong royong.
Memperbaiki jalan poros Kepulauan Kangean.
Yang sudah 10 tahun lebih rusak parah.
Dengan peralatan seadanya.
Warga meratakan tanah dan bebatuan.
Agar layak dilalui kendaraan warga.
Aksi swadaya dilakukan sebagai bentuk keprihatinan.
Terhadap kondisi jalan yang rusak.
Dan tidak pernah mendapat perhatian pemerintah.
Jalanan yang dipenuhi bebatuan dan pasir yang bergelombang.
Membuat jalur ini rawan kecelakaan.
Karena licin saat diguyur hujan.
Kondisi jalan yang licin karena basah ini.
Membuat pengendara sering kali tergelincir dan jatuh.
Jalannya banyak rusak, Pak.
Tidak pernah ada aspal ya, Pak?
Kalau misalnya hujan gimana ini? Bisa dilewati nggak?
Tak ada lewat di sini.
Tak bisa lewat.
Sebenarnya warga sudah berkali-kali mengajukan pengaspalan ke dinas terkait.
Mengingat jalur ini cukup strategis bagi mobilitas penduduk di kepulauan.
Tapi hingga sekarang tidak kunjung mendapatkan respon dari pemerintah.
Ya, ini berkelompok setiap minggu pekerjaan dilakukan kayak gini.
Dengan aksi ini warga berharap pemerintah daerah terketuk hatinya untuk segera memperbaiki jalan.
Karena sehari-hari jalan ini digunakan sebagai akses utama aktivitas pengangkutan hasil pertanian dari warga sekitar.
Ahmad Rahman, Sumenep.